Dalam rekaman video tim pemadam kebakaran.
Tampak petugas menuruni lubang sumur sesaat setelah melihat
Maimunah yang terjatuh ke dalam sumur di rumahnya di Kampung Waru,
Parung, Bogor, Jawa Barat pada Kamis petang.
Bentar lagi nyampe, Nek.
Korban terus meminta tolong lantaran terjebak di kedalaman 10 meter.
Lebih dari setengah jam.
Meski sempat pingsan, korban dapat dievakuasi dengan selamat.
Hingga dilarikan ke rumah sakit.
Sebelumnya, tetangga korban mengaku curiga mendengar suara benda jatuh.
Ke dalam sumur sehingga memeriksa lokasi kamar mandi.
Ia pun mendapati nenek berusia 65 tahun itu terjebak di dalam sumur di rumahnya.
Ia menduga korban terpeleset dan jatuh ke dalam sumur.
Saat hendak menimba air lantaran mesin pompa tidak berfungsi.
Nah, itu udah di dalam sumur.
Nyari senter, nyari senter.
Saya senterin tuh ke dalam sumur itu.
Nah, setelah itu benar itu.
Langsung mengadakan evakuasi dari tempat kejadian.
Alhamdulillah Ibu Maimunah selamat.
Sementara itu, Jumat sore korban dibawa pulang ke keluarganya.
Setelah menjalani perawatan intensif di UGD Puskesmas selama sehari.
Pihak keluarga pun langsung memperbaiki mesin pompa.
Sekaligus menutup mulut sumur untuk menghindari bahaya serupa.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.